Sepertinya anak kecil itu bisa ngelihat kita.
Kalau begitu kita segera kembali ke Kayangan.
Manusia itu tidak boleh ngeliat kita.
Kenapa-napa kan, Bu?
Ibu jangan tinggalin kita.
Ade mau bawa.
Ibu ke rumah sakit.
Kita gendong ibu ya.
Ibu gak bisa selalu bersama kalian.
Ingat pesan ibu, Nak.
Ibu harus sehat.
Bangun, Ibu.
Ibu.
Bangun, Bu. Ibu.
Kasihan ya.
Tuti sama Ari.
Sekarang dia sudah jadi yatim piatu. Nanti siapa yang akan merawat mereka?
Setahu saya, Bu Dini udah gak punya saudara kandung lagi di sini.
Saya sih mau aja menampung mereka, tapi kan kehidupan saya pas-pasan.
Ya sama saya juga. Apa lebih baik Putih sama Ari kita titipin ke panti asuhan aja ya?
Ibu jangan ninggalin Putih, Ibu. Ibu. Ibu.
Siapa yang meninggal?
Bapak ini siapa ya? Kok kenal Putih sama Ari?
Saya adiknya almarhum ayahnya Putih dan Ari.
Kalau saya boleh tahu, Dini meninggalnya kenapa, Bu ya?
Nah, mulai sekarang dan seterusnya, jadi yang merawat Ari dan Putih ya Bapak.
Loh, kok saya? Saya udah gak ada hubungan apa-apa lagi sama Dini.
Saya juga baru tahu dia baru meninggal.
Kebetulan saya lagi di sini. Saya ziarah ke makam kakak saya.
Om, apaan sih kamu itu?
Masa sama ponakan sendiri aja tidak
Peduli.
Nggak kasihan apa sama ponakannya? Tega banget sih.
Ini kamar kalian.
Mulai hari ini kalian tinggal di rumah Om.
Kok kalian diem sih?
Dan ingat, jangan berisik.
Ari dan Kak Putih nggak mau tinggal di sini, Om.
Ade dan Kak Putih maunya tinggal di rumah ibu.
Kalian tinggal di rumah ibu sama siapa?
Ibu kamu udah gak ada.
Cuma Om keluarga kamu.
Sekarang kamu masuk, tidur, istirahat.
Selama kalian tinggal di rumah Om.
Kalian jadi anak yang baik.
Nurut apa yang Om bilang, ngerti?
Om juga capek mau istirahat.
ke diri dirty stray cat
Cuma.
kalian harus ke slot nya
Kak, kita.
Nggak apa-apa. Krisna pasti.
Aku ambilin gelas dulu ya.
Kalian ini apa-apaan sih?
Aku gak sengaja.
Putih sama Ari mau bikin roti, Om.
Kalau udah gini kan Om juga yang repot.
Om, kenapa?
Gara-gara kalian tau nggak?
Sama kayak kamu dulu.
Kenapa Om marah sama ayah?
Kalau Om nggak suka kita ada di sini,
Kita bisa pergi kok.
Kalian mau pergi dari rumah ini?
Ari, kita pulang aja yuk.
Putih takut nanti ada orang jahat.
Kakak tahu kan?
Kalau Om Krisna itu.
Gak mau itu tinggal di rumahnya.
Ngapain kita tinggal di sana?
Kakak jangan sedih.
Adi pasti jagain kakak kok.
Ari lapar nih, Kak.
Kakak juga lapar ya?
Ali cari makanan dulu ya.
Kakak tunggu di sini.
Adi pergi nggak jauh kok.
Kalau ada orang jahat, kakak teriak aja.
Adi pergi dulu ya.
Aku nggak boleh sedih.
Daripada sedih, mendingan aku nari.
Kata ibu kalau ada pelangi.
Berarti ada bidadari-bidadari lagi menari.
Dan cuma anak baik yang bisa melihat bidadari.
Bener juga kata ibu.
Sepertinya anak kecil itu bisa ngelihat kita.
Kalau begitu kita segera kembali ke Kayangan.
Manusia itu tidak boleh ngeliat kita.
Kok.
Sama kamu.

Ada yang ketabrak.
Tolong, tolong.
Tuti dan Ari ke mana sih?
Kenapa sih mereka nekat pergi?